Anda kembali di Kompas Siang, saya Gita Markestri.
Saudara, nelayan di Lampulo, Kota Banda Aceh terpaksa harus membuang sebagian ikan hasil tangkapan mereka.
Ikan dibuang akibat anjloknya harga jual dan minimnya daya tampung dari pedagang.
Sementara hasil tangkapan melimpah.
Nelayan di Lampulo, Banda Aceh terpaksa harus menguburkan sebagian ikan hasil tangkapan mereka.
Karena tak ada yang beli dan kondisi ikan mulai membusuk.
Aksi membuang ikan ke dalam lubang untuk dikuburkan ini telah dilakukan nelayan sejak 2 hari terakhir.
Satu lubang dengan kedalaman 5 meter telah penuh ikan.
Sementara satu lubang lainnya baru digali pada Sabtu siang.
Menurut nelayan, harga jual hasil tangkapan mengalami keanjlokan.
Dari harga Rp500.000 per keranjang menjadi Rp50.000.
Bahkan ikan dengan kualitas rendah yang dijual murah.
Juga terpaksa dibuang lantaran tak ada pembeli.
Ini udah berapa hari di kapal, udah apa nih, udah ada busuk, udah ada pecah-pecah perut.
Nggak ada dibuat lagi, dibuang aja ini.
Untuk harganya sendiri sekarang melonjak atau turun?
Untuk harga sekarang menurun.
Menurun sekali.
Nggak ada lagi yang beli, pabriknya nggak sanggup nampung lagi, udah terlalu banyak.